10 tahun tidak melepas cincin, jari seorang nenek berusia 84 tahun bengkak.
Petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan Jakarta Timur terpaksa menggunakan gerinda untuk memotong 5 cincin warga lansia ini.
Menggunakan gerinda mini, petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan Jakarta Timur berusaha memotong 5 cincin berbahan emas dan titanium.
Di jari wanita berusia 84 tahun ini.
Petugas harus melepaskan cincin secara perlahan karena selain kondisi jari mulai membengkak, sang nenek diketahui menderita stroke.
Dalam waktu 10 menit, 5 cincin yang dikenakan Resti Edelina Sianipar selama 10 tahun akhirnya bisa dilepaskan.
Buka aja, Pak. Nih, kurang lebih 10 tahun yang lalu dia pakai. Nah, kira-kira 2 hari yang lalu terlihat tangannya agak bengkak, kemudian menghubungi petugas pemadam kebakaran.
Nah, karena tadi si ibu ini sakit stroke, kemudian kita hampiri ke rumahnya, kita lakukan.